Sri Hartanti Saragi, seorang ibu rumah tangga di Kabupaten Bekasi, Jawa Barat,
Hanya bisa menjerit meminta pertolongan.
Tubuhnya lemah karena terpapar COVID-19.
Sementara kedua anaknya terpaksa dibawa ke puskesmas karena tak ada yang mengurus.
Peristiwa ini terjadi 13 Januari lalu.
Sri sengaja membuat video dan menyebarkannya ke jejaring komunikasi WhatsApp.
Untuk meminta pertolongan agar kedua anaknya yang masih kecil dibawa keluar dari puskesmas.
Sementara saat itu sang suami yang lebih dulu terinfeksi virus COVID-19.
Tengah dirawat di rumah sakit lain.
Setelah menunggu lama, akhirnya seorang teman Sri datang dan membawa kedua anaknya pulang.
Nahas, sehari setelah itu, Sri menghembuskan nafas terakhirnya.
Kepergian Sri Hartanti membuat keluarga kehilangan.
Tangis Ibunda Sri Hartanti pecah saat mengenang sang putri.
Sri yang diketahui tertular COVID dari suaminya ini mengaku pada keluarga bahwa Puskesmas Sriamur
Tempatnya dirawat tidak melayaninya dengan baik dan tidak melakukan tes swab.
Dia telepon saya, "Pak, saya lemas banget ini di puskesmas." Kenapa? Saya nggak dilayani, padahal saya udah.
Tahu. Dia udah kasih tahu dia.
Saya, suami saya COVID, ini butuh pertolongan.
Tim Liputan berusaha melakukan
Konfirmasi ke Puskesmas Riamur tempat Sri dirawat, namun belum mendapat penjelasan.
Karena kepala puskesmas sedang menjalani isolasi akibat terpapar COVID-19.
Menurut tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kabupaten Bekasi,
Kombes Pol Hendra Gunawan, penyebaran virus COVID-19 di wilayahnya didominasi klaster keluarga.
Untuk itu, gugus tugas akan memperketat sistem testing, tracing, dan treatment.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.